Lereng Gunung Argopuro di Kecamatan Tiris, Kabupaten Probolinggo
Menyimpan pesona wisata yang memikat hati.
Salah satunya adalah perkebunan teh di Desa Andung Biru.
Selain udaranya yang sejuk, wisatawan juga bisa merasakan menjadi pemetik daun teh.
Sambil menikmati panorama pegunungan Argopuro.
Nah, penasaran? Berikut liputannya.
Seruan berwisata ke perkebunan teh milik PTPN 12 Kebun Gunung Gambir di lereng Gunung Argopuro.
Dimulai sejak dalam perjalanan.
Jalan aspal yang berkelok menanjak sudah membuat wisatawan penasaran.
Dan ingin segera sampai ke perkebunan.
Rasa penasaran akan segera terobati setelah sampai di perkebunan teh.
Di Desa Andung Biru, Kecamatan Tiris, Probolinggo.
Hamparan tanaman teh yang menghijau dengan tiupan dingin angin pegunungan.
Membuat wisatawan semakin nyaman.
Tak jarang wisatawan langsung asik berfoto selfie.
Dan mengabadikan keindahan alam daun teh hijau dengan luas sekitar 300 hektare ini.
Menggunakan kamera handphone miliknya.
Keseruan lainnya, di perkebunan ini pengunjung bisa langsung memetik daun teh.
Kesan pertama sejuk, dingin ya, suasananya juga nyaman.
Jadi untuk kita yang pengen refreshing dari rutinitas tiap hari.
Sepertinya kalau kita naik ke kebun teh di Tiris ini sangat cocok sekali.
Saat ini pemerintah Kabupaten Probolinggo sedang gencar menawarkan destinasi wisata di Probolinggo.
Yang masih belum dikenal kepada wisatawan domestik maupun wisatawan asing.
Potensi wisata yang ada di Kabupaten Probolinggo ini sangat menunjang sekali.
Khususnya untuk peningkatan APBD.
Yang selama ini belum tersentuh, kita bersama-sama jalan-jalan.
Sambil menikmati wisata yang ada di wilayah Kecamatan Tiris.
Selain menikmati keindahan alam dan kesejukan udaranya.
Wisatawan juga bisa belajar proses awal pengolahan daun teh setelah dipetik oleh para pemetik teh.
Bagaimana? Anda tertarik mengunjungi perkebunan teh Gunung Gambir ini?